Ancaman pemanasan global membuat manusia harus menyiapkan strategi untuk hidup di bumi yang tenggelam.
Untuk menjaga ketahanan pangan, sejumlah ahli agrikultur asal Jenewa berinovasi melalui proyek perkebunan bawah laut yang telah menghasilkan berbagai macam sayuran.
Karakter Sandy dalam serial animasi SpongeBob hidup di dalam sebuah kaca raksasa yang mirip akuarium berisi udara.
Dalam kehidupan sebenarnya, ternyata hal ini dapat diterapkan.
Ada Lanimos Garden, proyek perkebunan bawah laut yang dikembangkan sejumlah ahli agrikultur dan perusahaan scuba diving asal Jenewa, yakni Ocean Reef Group.
Para peneliti ini berusaha mencari cara alternatif untuk memproduksi makanan melalui biosfer buatan yang dimulai sejak 2008.
Terletak sekitar 100 meter dari pesisir nol di timur laut Italia, dibangun sebuah bangunan berbentuk balon dari akrilik.
Yang dilengkapi sistem pengubah air laut menjadi air tawar.
Menerapkan teknik penanaman hidroponik, yakni menanam dengan media air.
Air laut yang terserap dalam biosfer ini diuapkan.
Air bersihnya yang tidak mengandung garam akan menetes dan membasahi layaknya air hujan.
Sedangkan untuk fotosintesis, cahaya matahari masih bisa menembus air laut.
Karena kedalaman biosfer terletak antara 5 hingga 8 meter di bawah permukaan laut.
Sedangkan untuk mengawasi perkebunan, disediakan webcam di dalam biosfer.
Dan sekitar perkebunan.
Tersedia juga panel sensor dengan data langsung dari laboratorium biosfer yang bisa diakses siapa pun.
Tanaman yang paling subur dalam biosfer sejauh ini adalah lobak.
Lobak sangat senang air dan tidak suka dengan suhu tinggi serta sinar matahari langsung.
Salah satu hal paling menyenangkan dari biosfer buatan ini adalah tak ada polusi, hama, serta terpaan angin kencang.
Namun ancaman badai sangat berpotensi menghancurkan tanaman.